Dan langsung saja kita berbicara dengan Bagas Gumilang, pemilik dari Hunky Dory Barber, tempat Presiden Jokowi mencukur rambutnya Sabtu lalu.
Selamat malam, Mas Bagas.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam, mimpi apa sih nih Mas bisa didatengin presiden, ceritanya gimana gitu?
Presiden mendadak datang atau ada pemberitahuan dulu sebelumnya, kayak atur janji dulu gitu?
Kalau mimpi saya kayak mimpi di sore bolong, Mbak ya, bukan siang bolong lagi.
Sore bolong. Soalnya iya sih Mbak, kita kan lagi biasa Mbak ya, lagi nyantai kan, lagi nyantai di depan barber.
Terus itu kemudian lagi biasa mbak, lagi nunggu tamu, lagi apa, ada customer juga.
Tiba-tiba didatengin sama Paspampres, Mbak, 3 orang. Kita 3 sama 1 orang lah.
Nah, didatengin terus, "Mas, sudah buka Mas tokonya?" "Siap, sudah Pak."
Ada apa? Ini Bapak mau cukur, Bapak siapa ya?
Sampaikan gitu, nah, bilang Bapak Presiden.
Terus kalau potongan yang diminta sama Pak Presiden seperti apa sih, Mas Bagas?
Pertama datang terus dia Pak Jokowi langsung duduk kan, kita persilakan.
Pas kita tanya mau potong apa, beliau berkata dirapin aja mas gitu.
Terus pas kita lihat model rambutnya kan beliau klimis ya Mbak ya.
Nah, jadi kita berikan model klasikat, Mbak.
Oh, klasik khas sekali dengan potongannya Pak Presiden gitu ya.
Kalau dari pertama kali datang langsung duduk, apa tipe seperti apa sih nih Pak Presiden ini?
Apa cerewet, apa sini sini jangan kependekan atau sini jangan kepanjangan gitu gimana?
Kita kan awal tegang, Mbak, ya, tapi pas beliau datang tuh langsung mencairkan suasana, Mbak.
Terus kalau untuk tipe customer sih Pak Jokowi customer yang manut sama hairstylist, Mbak ya, kalau saya rasa.
Oh gitu. Kalau mencairkan suasananya seperti apa sih?
Jadi Pak Jokowi itu juga, ini Mbak sambil nanya-nanya, ini udah berapa lama Mas punya barbershop?
Terus kemudian rencana ke depannya bagaimana, terus lagi kuliah di mana, seperti itu, Mbak.
Sambil ini Mbak, yang lucunya Mbak, pas di awal Pak Jokowi mau dicukur, kan saya nanya Mbak ya.
Pak Jokowi izin berkenan lagu apa, Pak?
Terus beliau langsung bilang, lagu Slank.
oh ada gitu
Lada. Benar, karena Pak Jokowi itu slanker.
Kita puterin lagunya Slank yang ini apa, Selalu Manis.
Oh, terlalu manis.
Kayak Mas Bagas nih pasti terlalu manis.
Inilah nyanyi-nyanyi mereka.
Lalu itu pas lagi proses potong rambut itu dikelilingi oleh masyarakat setempat nggak sih?
Pada kaget gak sih presiden datang ke daerah mereka?
Animonya luar biasa, Mbak. Luar biasa, Mbak.
Jadi di apa? Di.
Tempat saya itu kan warga-warga Sempur dari daerah Sempur, dari daerah itu.
Kalau ngumpul semua, Mbak, minta foto.
Dan kebetulan pun di sana ada Pak Dandim, Pak Kapolres, dan Pak Wali Kota Bima Arya.
Terus, ya, nah kalau kesempatan seperti itu kemarin akhirnya Mas Bagas sama teman-teman stylist di salonnya.
Di barbershopnya memanfaatkan situasi kedatangan presiden ngapain aja, Pak?
Jadi kan beliau kan.
Memang tamu spesial mbak ya, tamu kehormatan kepala negara.
Ya kita juga memberikan service yang terbaik juga, Mbak.
Terus kemudian juga momen ini sih saya untuk memanfaatkan untuk saya sih apa mungkin bisa aja Mbak ya.
Saya juga foto-foto biasa dan video, tapi kita upload ke Instagram dan ke page.
Dan respon masyarakat, teman-teman, keluarga, itu kaget banget, Mbak.
Luar biasa berkah lah Mbak, berkah.
Berkah buat pengusaha muda lah, Mbak.
Berkah buat pengusaha muda.
Ya, semoga dengan kunjungan Pak Presiden ke usaha anak muda.
Ke depannya anak-anak muda Indonesia lebih berkarya lebih bagus untuk di dunia bisnisnya.
Mas Bagas, yang terakhir nih kalau boleh tahu, Pak Presiden ngasih tips berapa sih?
Pak Presiden sih kita tagih ya, kita tagih.
Kita beliau bayar dengan sesuai harga normal, Mbak, gitu.
Toolkitnya beliau memberikan ke.
Stylistnya kurang lebihnya ya Mas Jumadi lah ternyata yang tahu gitu.
Oh, dirahasiain kira-kira sekian lah begitu ya.
Terima kasih Mas Bagas habis kedatangan Presiden Republik Indonesia.
Mudah-mudahan habis ini kedatangan presiden negara-negara lain.
Terima kasih Mas Bagas Gumilang sudah bergabung di Connected.